Saatnya kita ke informasi haji. Madinah adalah kota ilmu.
Sejak masa Rasulullah hingga kini, Madinah menjadi kota tujuan bagi para pelajar Muslim untuk mempelajari Islam.
Di kota ini pula berdiri sebuah kampus ternama, yakni Universitas Islam Madinah.
Dulunya kota ini bernama Yastrib.
Setelah hijrahnya Nabi Muhammad SAW.
Nama Yastrib kemudian diubah menjadi Madinah.
Selanjutnya kota ini terus berkembang menjadi pusat pemerintahan.
Sekaligus pusat dakwah dan pendidikan Islam.
Madinah adalah kota ilmu.
Tak heran jika sejak zaman Nabi hingga kini,
Madinah selalu menjadi salah satu tujuan utama para pelajar.
Dari seluruh penjuru dunia untuk mempelajari Islam.
Salah satu perguruan tinggi ternama yang menjadi pusat pendidikan agama Islam di Madinah adalah.
Universitas Islam Madinah atau Al-Jamiah Al-Islamiyah.
Munawwarah. Universitas Islam Madinah dibangun pada tahun 19.
Di masa pemerintahan Raja Saud bin Abdul Aziz.
Universitas ini didirikan sebagai lembaga untuk menyampaikan risalah Islam melalui

Seperti melalui pendidikan sarjana, pasca sarjana, dan penulisan karya.

Saat ini ada ratusan mahasiswa Indonesia.
Yang tengah menempuh pendidikan di Universitas Islam Madinah.
Mulai dari jenjang S1, S2, hingga S3.
Sebagian besar dari mereka mengambil studi Islam di Fakultas Syariah.
Yang merupakan fakultas pertama yang berdiri di universitas ini.
yang merupakan fakultas pertama yang berdiri di universitas ini
Suasana perpustakaan di Universitas Islam Madinah ini sungguh tenang.
Karena koleksi buku-bukunya sangat banyak.
Perpustakaan kampus ini menjadi salah satu perpustakaan kampus terbesar di Asia.
Umumnya, koleksi buku di sini bertuliskan huruf Arab gundul.
Uniknya dari sekian banyak koleksi buku di sini.
Tak satupun buku yang membahas tentang filsafat.
Pemerintah Arab Saudi memang mempunyai kebijakan untuk tidak mengadakan fakultas filsafat.
Di seluruh universitas yang ada di negerinya.